Makasih ya.
Kalau lagi main boneka kayak gini.
Aku jadi ingat sama Ibu Wati.
Bu Wati kan selalu.
Kalau kita lagi sedih.
Iya, Bu Ati itu orangnya baik banget.
Gak tahu deh nasib kita kalau nggak ada Bu Wati.
Gak tau deh.
Pokoknya nggak bisa dibiarin.
Kita harus balas anak baru itu.
Ya, aku setuju.
Enak aja main ambil kamar kita.
Tapi kita harus pikirin cara untuk kerjain mereka.
Pokoknya mereka harus keluar dari panti ini.
Aku masih kecewa dengan ucapan dan sikap kamu tadi.
Kenapa sih sikap kamu kayak gak peduli gitu sama aku?
Padahal aku nanya baik-baik loh sama kamu.
Aku kepikiran Bunda.
Emang bunda kamu kenapa?
Bundanya Bening udah meninggal.
Aura, bundaku belum meninggal.
Kamu jangan nangis lagi ya.
Kamu jangan sedih lagi ya.
Kita semua ada kok buat kamu.
Jangan sedih lagi.
Makasih ya.
Aku jadi inget sama Ibu Wati.
Bu Ati kan selalu.
Kalau kita lagi sedih.
Iya, Bu Ati itu orangnya baik banget.
Gak tahu deh nasib kita kalau nggak ada Bu Wati.
Kok kalian jadi sedih-sedihan sih?
Padahal kan seharusnya kita bahagia.
Kita harus ngehibur Bening yang lagi sedih.
Jangan malah sedih-sedihan gini.
Malem begini?
Raka, kakak kamu itu menikah sama perempuan yang gak jelas.
Yang hanya mengincar harta kita.
Naya itu beda, Ma.
Lagian udah lama, aku males bahas soal ini.
Raka, Mama itu mau kamu sadar.
Kalau Raka, Mama belum selesai bicara.
Dengerin dulu dong.
Aku gak mau debat sama mama.
Mama juga gak mau berdebat sama kamu.
Mama cuma mau kamu tinggalin perempuan itu.
Ini gara-gara perempuan itu, Raka jadi semakin berani sama aku.
ayo dihabisin ya sarapannya ya nak ya
gimana enaknya si gorengnya
Aku gak akan membiarkan mereka terlantar.
Dan membuat anak-anak ini sedih.
Kalau Bunda nggak tahu gimana keadaan kamu.
Makannya harus lahap.
Terus harus habis.
Dan mandi dulu.
Baru ikut sama Bunda.
Pertemukan hamba dengan anak hamba.
diman deja aja ya yo majever
mas kico tuh kesnea semuanya
sumpah caranya lah